Inilah proses produksi minyak kelapa yang dilakukan para siswa Madrasah Aliyah Negeri 2 Polewali Mandar, Sulawesi Barat, Jumat siang.
Mereka mampu berinovasi menyulap mesin cuci pakaian menjadi alat pendukung untuk membuat minyak kelapa.
Sistem kerja mesin cuci pakaian yang telah dimodifikasi secara khusus ini diakui memiliki kelebihan tersendiri.
Sehingga proses pembuatan minyak kelapa menjadi lebih cepat dan efisien.
Selain lebih higienis, proses ini dinilai dapat menghasilkan santan sebagai bahan baku pembuatan minyak kelapa lebih banyak dibanding cara manual.
Dari segi waktu kita sangat efisien, waktu sangat singkat.
Yang di mana biasa prosesnya memakan sampai 2 hari di masyarakat umum itu kita hanya butuh waktu sekitar 8 sampai 9 jam untuk proses menghasilkan minyak.
Lebih higienis juga, lebih bersih karena kenapa? Tidak bersentuhan langsung dengan tangan.
Warga 07 Kampung Rawageni, Cipayung, Depok, Jawa Barat dapat membayar pajak bumi dan bangunan.
Dengan mengumpulkan limbah sampah plastik dan menyetorkan ke bank sampah di RW 07.
Sampah plastik yang disetorkan ke bank sampah akan dihargai sesuai dengan beratnya dan uangnya dimasukkan ke dalam buku tabungan.
Saldonya pun dapat digunakan untuk membayar pajak yang dilakukan oleh panitia bank.
Sampah. Sosialisasi dulu, menyampaikan kepada masyarakat untuk melakukan pemilahan sampah.
Yang bisa menjadi sesuatu yang bermanfaat, yaitu dengan dipilah bisa melakukan mengikuti kegiatan pembayaran pajak tahunan ditukar dengan sampah.
Adapun Wali Kota Depok Idris Abdul Somad mengapresiasi adanya program bank sampah untuk membayar PBB.
Menurutnya, hal ini dapat membangun kesadaran masyarakat membayar pajak dan memotivasi warga untuk memilah serta memanfaatkan sampah.
Yang sudah terpilah kepada bank ini, nanti semuanya itu akan diberikan imbalan oleh bank sampah untuk warga ini.
Dari uang itulah ditabung sedikit demi sedikit untuk membayar PBB.
Pemerintah Kota Depok mewacanakan hal ini bisa dilakukan di setiap RW yang memiliki bank sampah.
Tim Liputan CNN Indonesia.